Tak hanya kamar, pasokan makanan bagi calon jamaah haji juga penting.
Banyak yang penasaran bagaimana dengan makanan di asrama haji.
Apakah konsumsi yang diberikan layak dan sudah memadai?
Berikut penelusuran reporter Wida Subianto langsung dari dapur umum Asrama Haji Sukolilo.
Ya, di sinilah awal kesibukan dimulai.
Tak kurang dari 100 personil dari catering menyiapkan makanan bagi jemaah yang dalam setiap harinya.
Di asrama haji bisa mencapai ratusan jemaah.
Dan saya di sini memakai masker karena inilah standar operasional siapa pun yang berada di dapur ini.
Lalu di asrama haji sendiri dalam satu hari bisa terdapat 4 kloter.
Di mana setiap kloter ini ada sekitar 450 calon jemaah haji.
Artinya dalam satu hari bisa disiapkan porsi untuk 1.800 jamaah haji. Nah,
Untuk persiapannya apakah layak, bagaimana bahannya, standarnya?
Bisa memenuhi atau tidak, kita bisa bertanya langsung.
Ke koordinator juru masak di dapur ini.
Kalau 4 kloter nasinya 50 kilo, itu paling sedikit bisa tambah.
Datangkan kesehatan dari Pelabuhan Perak, yang lihat suhu kulkas, lihat saluran air, nyamuk, dan laler itu ya.
Itu dibersihkan semua.
Konsumsi di sini disediakan oleh catering yang ditentukan berdasar
Itu kita tender secara bebas.
Tender artinya tender umum ya, tender umum istilahnya begitu.
Berdasarkan perpres yang ada.
Artinya tidak sembarang catering bisa memenangkan ya.
Itu harus memenuhi syarat-syarat yang memang sesuai dengan ketentuan.
Nah, kalau untuk penyajiannya seperti ini, Anda bisa melihat.
Calon jemaah haji ini bisa mengambilnya secara prasmanan.
Kemudian untuk menunya memang ada 4 lauk yang
Namun yang menarik juga disediakan menu diet.
Jadi kalau untuk menu diet ini ada takaran khusus untuk bumbunya.
Misalnya gula, kemudian garam, minyak, ini dikhususkan untuk bagi mereka yang
Diet, terutama untuk diet kesehatan.
Bang Gozi sudah sampai kemarin, berarti sudah menikmati makan malam, makan pagi, dan sekarang makan siang.
Nah, sejauh ini bagaimana Bang melihat menunya begitu?
Kalau menunya sih memang sederhana, cuma memenuhi standar gizi kalau menurut saya seperti itu.
Kalau rasanya, Bang?
Rasanya sangat cocok dengan lidah Nusantara, terutama lidah Madura.
Jadi kayaknya memang disesuaikan dengan asal jamaah haji.
Camilan dan minuman manis juga disediakan dua kali sehari.
Sampel makanan rutin diambil dan diperiksa oleh petugas kesehatan pelabuhan.